Sejumlah artis bergantian mendatangi kepolisian Resor Jakarta Selatan pada Kamis malam sampai dengan Jumat dini hari.
Mereka datang untuk menjenguk dan memberi dukungan moral kepada pasangan suami istri artis Tora Sudiro dan Mika Amalia.
Yang ditangkap dalam kasus kepemilikan psikotropika.
Penangkapan pasangan suami istri Tora Sudiro Mieke Amalia dalam kasus kepemilikan psikotropika.
Mengundang keprihatinan beberapa rekan sesama artis.
Kamis malam sampai Jumat dini hari, beberapa artis secara bergantian menjenguk Tora dan Mike.
Yang masih menjalani pemeriksaan di Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan.
Mereka adalah gitaris grup band Andra and the Backbone, Stevie Morley, aktor Arie Dagienkz, komedian Arie Kriting,
Dan rekan Tora Sudiro sesama pemain film Warkop DKI Reborn, Abimana Aryasatya.
Selain itu, pasangan duet presenter Desta dan Vincent juga turut berkunjung.
Namun setelah menjenguk,
Mereka tampak menghindari pertanyaan awak media.
Abimana Aryasatya, pemeran Dono dalam film DKI Reborn ini pun menolak menjelaskan kondisi terakhir Tora dan Mike.
Tora Sudiro dan Mieke Amalia ditangkap anggota Satuan Narkoba Polres Jakarta Selatan di kediamannya di Tangerang Selatan Kamis siang.
Di kediaman mereka, petugas mendapati 30 butir dumolit.
Yang termasuk kategori psikotropika golongan 4.
Hingga Jumat ini hari, pasangan suami istri yang telah membintangi beberapa judul sinetron dan film ini.
Masih diperiksa di Satuan Narkoba Polres Jakarta Selatan.
Fakih Haitami, Jakarta.